Mama mau sebenci apa pun sama aku.
Aku sanggup bertahan.
Tapi kalau Andi udah nuduh-nuduh aku kayak gitu.
Padahal aku udah memilih untuk jadi istri yang baik buat Andi.
Aku rela melakukan apa aja untuk membahagiakan dia.
Aku udah lupain Haris.
Tapi kenapa dia setega itu sama aku?
Aku harus ke mana lagi sekarang?
Aku gak mungkin kan pulang ke rumah papa.
Nanti dia.
Tadi pagi itu.
Dia dandan cantik banget.
Sampai malam gini belum pulang.
Pasti ada yang gak beres.
Ma.
tidak ada yang beres
tidak ada yang beres
Bener kan apa kata mama?
Lihat tuh, dia pulang dianterin sama cowok.
Aku gak bisa melakukan malam pertama ini sama kamu.
Apa karena Riri gak bisa dapetin itu dari gua?
Lalu dia mencari pelampiasan ke orang lain.
Andi, kamu apa-apaan sih?
Kamu yang apa-apaan, Ri?
Ya.
Jangan sembarang nuduh lu ya.
Gak ada apa-apa.
Banyak ngomong lo. Sini. Andi, Andi, udah, kamu bisa denger gak sih?
Dia tuh cuma nganterin aku pulang, gak lebih.
Terus kenapa kamu belain dia?
Dia pacar kamu?
Ribut-ribut apaan tuh?
Heh, lu jaga ya omongan lo ya.
Gue gak pacaran sama Riri.
Gue teman kuliah dia.
Ponco udah ya.
Kamu pulang aja.
Aku gak nyangka kamu setega itu.
Andi, kamu pikir aku istri macam apa sih?
Saya mau lihat isi.
Kamu.
Ketahuan ngapain.
Aja kamu kelayapan.
Aku, Mam. Mam.
Dapat uang dari mana?
Ya ampun, ini kan duitnya Riri.
Dari berdagang seharian.
Ri, jadi benar ini yang kamu lakuin?
Aku bener-bener gak nyangka.
Andi, itu uang.
Lu apaan sih, Di?
Lu jangan nuduh Riri tanpa bukti dong.
Mas, lu gak usah ngurusin Riri.
Istri lo sendiri. Di.
Dia itu emang istri lo.
Tapi dia juga.
Dia juga apa, Mas?
Dia adik iparku juga.
Dan lo sebagai suaminya.
Seharusnya lu bisa lebih menghargai istri lu.
Lu dengerin dulu penjelasannya.
Baru lu marah.
Haris minta Andi menghormati istrinya.
Tapi Haris sendiri gak mau menghormati aku sebagai istrinya.
Kamu mau ninggalin aku karena aku gak bisa ngasih kamu keturunan.
Karena aku sekarat, iya.
Kamu meninggalin aku gara-gara laki-laki yang bisa ngasih kamu duit?
yang bisa ngasih kamu keturunan
Asal kamu tahu ya, Ndi.
Aku ini berjuang buat kamu.
Aku belain kamu mati-matian.
Aku mengalah buat kamu.
Dan aku.
aku berjuang buat kamu
aku kehilangan semua buat kamu
Maksud kamu?
Aku jualan baju di bazar.
Untuk bantuin kamu.
Karena aku tahu.
Kamu itu belum.
Sanggup.
Menanggung semua biaya ini.
Dan.
dan aku juga gak enak sama mama kamu
dan umpang disini makan disini tidur disini
Numpang di sini, makan di sini, tidur di sini.
Tapi nggak ikut patung.
Dengan pengeluaran rumah.
Aku gak mau.
Kamu gak percaya sama aku.
Kamu pikir aku perempuan gak bener kan?
Andi, kamu... Ini semua gara-gara mama suka manas-manasin aku.
Karena mama gak suka sama Riri.
Kenapa dia? Riri pergi?
Haris, kamu gak usah ikut campur urusan rumah tangga orang.
Haris, istri kamu itu aku, bukan dia.
Dasar wanita bikin rusuh.
Kedua anakku gak ada lagi yang nurut sama aku.
Semua gara-gara dia.
Mama mau sebenci apa pun sama aku.
Aku sanggup bertahan.
Tapi kalau Andi udah nuduh-nuduh aku kayak gitu.
Aku gak bisa.
Padahal aku udah memilih untuk jadi istri yang baik buat Andi.
Aku rela melakukan apa aja untuk membahagiakan dia.
Aku udah lupain Haris.
Tapi kenapa dia setega itu sama aku?
Aku harus ke mana lagi sekarang?
Aku gak mungkin kan pulang ke rumah.
aku jadi rumahnyaoshop

gerakan buat r true